Kita juga akan melihat bagaimana suasana terkini di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Sudah ada Asri Gunawan, jurnalis Kompas TV yang bersiap dengan laporannya.
Aci, seperti apa kondisinya di sana?
Di belakang Anda ini begitu banyak para pemudik yang bahkan membawa kardus begitu ya.
Bisa Anda gambarkan seperti apa kondisinya kini?
Ya, seperti yang dapat Anda lihat Reza dan saudara di layar kaca Anda.
Bahwa saat ini stasiun Pasar Senen Jakarta memang sudah sangat dipadati pemudik.
Tadi saya juga ingin bercerita sedikit perjalanan saya dari kawasan Jakarta Pusat.
Menuju ke stasiun Pasar Senen ini sangat macet begitu ya.
Apalagi di dekat ataupun juga beberapa ratus meter.
Atau menuju ke pintu masuk stasiun Pasar Senen ini sudah sangat macet.
Begitu ada antrian kendaraan yang cukup panjang.
Jadi banyak sekali masyarakat yang sudah mulai mendatangi stasiun Pasar Senen ini.
Untuk kemudian melakukan perjalanan atau arus mudik ke kampung halamannya.
Dan memang kalau berdasarkan prediksi bahwa kemarin.
Dan juga hari ini serta 2 hari ke depan ini akan menjadi puncak arus mudik.
Baik itu bagi moda transportasi darat menggunakan bus begitu ataupun juga mobil.
Tapi juga menjadi puncak arus mudik yang bagi para pemudik yang akan melakukan perjalanan.
Menggunakan kereta api begitu.
Dan informasi dari Manajer Humas PT KAI Daop 1 Jakarta, Iksan Henry Wintiko,
Mengungkapkan bahwa di periode arus mudik atau angkutan lebaran.
Maret sampai 21 April ini ada 1.677 kereta api yang disediakan dari Pasar Senen dan juga dari Stasiun Gambir.
Dan rata-rata keberangkatan setiap harinya ini ada sebanyak 77 kereta.
Yang memang diprediksi ataupun juga data yang sudah masuk dari PT KAI Daob 1 Jakarta.
Khususnya di Stasiun Pasar Senen di hari Sabtu pagi ini akan memberangkatkan sejumlah 26.401 penumpang.
Dan juga ini datanya masih bisa terus berubah karena tiket juga masih tersedia dan masih bisa dibeli oleh beberapa calon pemudik gitu dan hanya beberapa.
dan juga ini datanya masih bisa diperlihatkan
Dan angka ini juga masih sama, masih akan terus bisa bertambah. Yang menarik, Reza dan Saudara, di Stasiun Pasar Senen ini juga ada atau menyediakan.
Fasilitas tambahan selama periode arus mudik ataupun juga angkutan lebaran ini, mengingat calon penumpang ataupun pemudik ini pasti akan membludak.
Seperti hari ini, seperti yang bisa Anda lihat juga, calon pemudik ataupun juga calon penumpang kereta api ini.
Semakin siang semakin banyak, semakin bertambah.
Jadi ada sejumlah fasilitas yang disediakan.
Mulai dari co-working space, ini memang disediakan untuk kaum milenials atau untuk anak muda.
Yang masih harus bekerja atau harus membuka laptop begitu atau kemudian bisa melakukan pekerjaannya.
Working space yang bisa dilakukan ataupun juga yang bisa digunakan untuk melakukan pekerjaannya yang mungkin belum selesai.
Di sela-sela ataupun juga menjelang keberangkatan mudik ke kampung halaman begitu.
Kemudian selain untuk dewasa, untuk milenial, untuk anak muda, ada juga fasilitas untuk anak-anak bagi Anda yang akan
Melakukan perjalanan mudik di stasiun Pasar Senen, kemudian membawa anak-anak.
Tidak usah khawatir karena ada seperti playground begitu di tengah-tengah, khususnya di dekat pintu keberangkatan.
Ini ada playground untuk anak-anak sehingga sambil menunggu waktu.
Keberangkatan ini bisa digunakan untuk mengisi waktu tersebut dan juga bisa digunakan oleh anak-anak untuk bermain.
Dan tidak hanya coworking space maupun tadi playground yang disediakan untuk para calon penumpang dan pemudik ini.
Tapi dari Humas KAI ataupun juga PT KAI Daob 1 Jakarta bekerja sama dengan pemerintah setempat.
Ini mengadakan posko anti pungli begitu.
Jadi ini nanti ada posko pelayanan yang bisa melayani aduan-aduan kalau
Oknum-oknum pungli, kemudian juga bisa memberikan edukasi dan juga memberikan penyuluhan.
Agar masyarakat ini yang hendak bermudik tidak tertipu ataupun terkena pungli oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab.
Dan yang perlu diingatkan juga bagi Anda yang akan melakukan perjalanan melalui ataupun juga menggunakan kereta api.
Ini Anda harus memastikan terlebih dahulu Anda sudah melakukan check in.
Kemudian juga barang bawaan Anda juga sudah dipastikan dibawa semuanya begitu sudah siap.
Dipersiapkan terlebih dahulu agar nanti ketika sudah mendekati waktu keberangkatan.
Ini tidak ada hal-hal yang harus diurus lagi dan ini menyebabkan keterlambatan ataupun juga tersendatnya keberangkatan mudik.
Ataupun juga keberangkatan perjalanan Anda menggunakan kereta api.
Dan untuk saat ini kami juga masih menunggu update informasi terkait dengan jumlah pemudik yang berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Tapi yang jelas memang tadi kami sempat berbincang dengan beberapa.
Calon penumpang yang akan mudik di arus ataupun juga di periode angkutan Lebaran ini.
Banyak sekali ini destinasinya Reza dan Saudara, mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, Yogyakarta.
Ini banyak sekali para pemudik yang memang dengan tujuan atau destinasi kampung halaman yang beragam yang berangkat dari stasiun Pasar Senen.
Dan dari Stasiun Pasar Senen sendiri juga mengingatkan kepada para pemudik untuk berhati-hati dengan penipuan.
Khususnya juga dengan tadi pungli yang sudah saya sebutkan dan yang.
Pasti ini yang perlu diingat ataupun juga perlu diperhatikan oleh calon penumpang dan pemudik.
Ini harus mempersiapkan segala sesuatu mulai dari tiket kemudian juga data diri.
Dan hal-hal yang memang dibutuhkan atau akan nantinya dibawa untuk melakukan perjalanan atau mudik ke kampung halaman.
Oke, baik. Terima kasih Asri Gunawan, jurnalis Kompas TV yang melaporkan dari kawasan Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Selamat kembali bertugas, Aci, tetap jaga kesehatan.